Narapidana dari Lembaga Pemasyarakatan Pekalongan, Jawa Tengah.
Dipindahkan ke Lembaga Pemasyarakatan Besi Nusa Kambangan Cilacap.
Pemindahan dilakukan karena kondisi lapas Pekalongan terendam banjirop.
Menggunakan 8 bus pariwisata 331 napi dari Lapas Pekalongan.
Yang dipindahkan ke Lapas Besi Nusa Kambangan.
Tiba di dermaga penyeberangan Wijayapura Cilacap pada Jumat dini hari.
Penyeberangan bus dengan kapal Roro berlangsung secara bertahap.
Dan selesai hampir 2 jam.
Menurut Koordinator Lapas Nusa Kambangan Cilacap, Hendra Eka Putra,
Napi dari Lapas Pekalongan seluruhnya akan ditempatkan di Lapas Besi Nusa Kambangan.
Hendra belum bisa memastikan apakah mereka akan ditempatkan di Lapas Besi Nusa Kambangan.
Secara permanen atau hanya sementara.